Pak, cilok 10.000 bayar pakai QRIS ya.
Perkenalkan, ini Kristi, si paling suka jajan dan si paling cashless.
Karena sekarang jajan apa pun sudah bisa bayar pakai QRIS.
QR untuk semua aplikasi pembayaran.
Tapi kebiasaannya ini pun terbawa sampai Christy jalan-jalan ke luar negeri.
Yap, jajan dan cashless.
Mana dompet ketinggalan pula.
QRIS adalah metode pembayaran favorit Christy.
Dan sekarang di negara favorit Kristi juga sudah bisa.
kris cross border adalah metode pembayaran lintas negara berbasis kode qr yang dapat digunakan ketika kamu bertransaksi di luar negeri
Adalah metode pembayaran lintas negara berbasis kode QR yang dapat digunakan ketika kamu bertransaksi di luar negeri.
Dan saat ini sudah bisa digunakan di Thailand, Malaysia, Singapura, dan negara lain akan menyusul.
Cuma butuh satu QR dan kursnya sudah otomatis terkonversi ke rupiah.
Dan begitupun sebaliknya, QRIS Cross Border juga bisa digunakan untuk bertransaksi antar konsumen mancanegara dengan UMKM di Indonesia.
Tidak perlu repot lagi mencari money changer dan tidak perlu panik.
Dengan prinsip CMUA, transaksi cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
QRIS Cross Border juga diharapkan dapat mendukung percepatan pemulihan ekonomi di berbagai sektor.